Kebiasaan Golkar itu mendekat kepada pemerintahan yang lagi sunrise.
Iyalah, cara membaca gini, yang lagi sunrise.
Karena yang Lebu Sunset kan selesai Oktober. Oh.
Kan udah ada 4 nama yang santer disebutin ya.
Salah satunya kan Pak Bahlil, terus ada Pak Agus Gumiwang.
Pak Airlangga maju lagi sama Pak Bamsoet nih.
Kalau Golkar ini banyak kepentingan ya.
Jokowi ini kan sebenarnya anggota Golkar karena dulu pengusaha.
Cuman di anggaran dasar Golkar itu salah satunya adalah tidak pernah menjadi anggota partai lain.
Jadi tidak ada alasan yang ingin kita angkat untuk melakukan Munas itu dipercepat.
Artinya Pak Prabowo yang saya tahu pribadi karena saya kenal Pak Prabowo pribadi.
Itu beliau orangnya komit ya.
Ini penting nih, Di luar tadi cerita. Apa tuh? Saya dekat secara pribadi dengan Pak Prabowo.
Ini bukan hanya itu, jadi penting artinya dalam konteks penyusunan kabinet.

Ketemu lagi di Lanturan, ngelanturnya pasti mudah-mudahan relevan.
Hari ini kita ada Bang Erwin Aksa.
Makan-makan bersama seluruh DPD ya. Ya.
Karena berhasil menambah 17 kursi di DPR. 17 kursi. 17 kursi di DPR.
6 juta suara secara nasional ya, Mas? 6 juta suara nasional.
Meskipun akhir-akhir ini kursi ketua umumnya sedang diganggu banyak orang.
Dan konon kabarnya gangguan itu datang dari orang-orang yang memiliki kekuasaan.
Kalau sebetulnya secara jadwal reguler Munas sendiri itu kapan?
Kalau kita berhitung 5 tahun masa periode itu jatuhnya Desember.
Dan itu jadwal yang sudah ditetapkan ya.
Bahwa Munas yang akan datang itu jatuhnya di Desember 2024.
Jadi kita sudah punya anggaran dasar, anggaran rumah tangga yang.
Dan sudah dijalankan bertahun-tahun dari Munas ke Munas.
Ya, dalam Munas pun juga bisa ada hal-hal yang bisa dirubah dalam putusan Munas.
Ketua Dewan Pembina Pak Aburizal itu diangkat oleh Munas.
Diangkat oleh Munas sama seperti Pak Airlangga diangkat oleh Munas.
Dua-duanya diangkat oleh Munas.
Jadi banyak hal yang bisa terjadi dalam Munas itu.
Kalau terjadi munasnya di Desember 2024.
Kalau teman-teman di lapangan ini kan Cindy selalu cerita bahwa
Di lapangan situasinya ada konsolidasi di Partai Golkar.
Ketua umum mengumumkan DPD dan sebagainya.
Karena memang ada yang ingin Pak Airlangga tidak lanjut.
Ya, dan itu kan gini, itu kan biasa sebetulnya. Biasa.
Maju aja itu kan di Munas.
Tapi kalau kemudian hal ini spesial, kenapa?
Karena ada keinginan dari seorang presiden yang akan berakhir di 20 Oktober.
Ya memang di Golkar ini turbulensinya sudah 2 tahun ya.
Ya, tetapi karena akarnya kokoh gitu.
Tetap kokoh berdiri gitu kalau pohon beringin.
Jadi kalau melihat post election seperti begini.
Apalagi Golkar menjadi nomor 2 ya.
Di pemilu kemarin pasti banyak yang tertarik dengan kekuasaan yang ada di Golkar.
Ya, yang pertama pasti pimpinan Golkar punya wewenang dan kekuatan untuk menentukan pilkada.
Yang kedua pasti menentukan posisi strategis di DPR nantinya.
Termasuk sampai ke DPRD kabupaten.
Nah, kemudian juga pasti termasuk rekomendasi kepada calon-calon yang ingin masuk eksekutif.
Nah, jadi itulah kekuatan daripada pimpinan yang ada di Golkar.
Kalau kita melihat juga bahwa Golkar ini kan pemilihnya nggak ada.
Sehingga pemiliknya itu ditetapkan oleh Munas.
Makanya orang selalu ingin berlomba-lomba.
Padahal kita sudah punya aturan main munasnya nanti Desember.
Nah, berarti bisa dipastiin Munas nggak akan maju nih ya?
Di tengah banyaknya huru hara posisi Golkar 1.
Pintu masuknya lewat apa dan caranya apa.
Karena setahu saya di internal kita semuanya puas.
Dengan apa yang kita capai terbaru. Capaian terbaru.
Jadi tidak ada alasan yang ingin kita angkat untuk melakukan Munas itu dipercepat.
Nggak ada alasan dari dalam ya.
Kalau dari luar berkoar-koar mungkin nggak tahu alasannya.
Dari luar berkoar-koar gitu ya.
Dari luar berkoar-koar ya adalah anggota Golkar tapi bukan pengurus Golkar berkoar-koar.
Dan gini, hari ini kan kenapa kemudian mau dibahas ya, karena faktor seorang Presiden Joko Widodo itu loh.
Yang bahkan disebut-sebut Pak Jokowi ini kan sebenarnya anggota Golkar karena dulu pengusaha.
Meskipun secara de facto masih PDI Perjuangan, tetapi jauh sebelum reformasi, ya kan, dia pengusaha.
Dan artinya secara emosional dia punya kedekatan dengan Partai Golkar.
Apalagi hari ini butuh. Kenapa? Karena anaknya jadi wakil presiden. Sehingga dia butuh, nggak mungkin lah dia melepaskan begitu saja.
Cuman di anggaran dasar Golkar itu salah satunya.
Adalah tidak pernah menjadi anggota partai lain.
Nah, itu salah satu syarat ya kalau mau menjadi ketua umum.
Artinya satu, untuk opsi Joko Widodo jadi ketua umum sudah coret.
Ya dengan syarat yang begitu saja ya.
Tidak pernah menjadi anggota partai dari partai lain. Terhadap yang lain. Kalau
Mungkin bukan Joko Widodo langsung, tapi menuju ke orang-orang dekatnya.
Ya sabar aja 2000 nanti Desember 2024.
Ya saya dengar sih udah lobby-lobby ke sana minta dimajuin.
Ke Dewan Pembina lah, ke mana lah, minta dimajuin.
Ada juga alasan dengan bahwa dia sesama alumni HIPMI gitu kan.
Tapi kan yang namanya Golkar ya partai, bukan HIPMI.
Ya, Golkar itu partai, bukan HIPMI.
Ya, sudah dekat-dekat dengan mantan ketua HIPMI.
Juga ketua Dewan Pembina, ya ngobrol-ngobrol tentang hal ini.
Tapi ini yang saya dengar dari ketua dan pembina saya.
Cuma kan sekali lagi partai politik ini bukan HIPMI.
Jadi nggak bisa disamakan.
Terus kemudian jadwalnya ya sudah disepakati itu Desember.
Tapi kan udah ada 4 nama yang santer disebutin ya.
Nih, nah kalau di dalam Golkar sendiri, tapi sejauh ini gimana sih, kan makin deket nih Monas.
Terus kan udah banyak yang mulai lobby-lobby ngambil suara DPD.
Apakah masih solid untuk ke Golkar satu yang sekarang atau mulai terpecah sih?
Kalau Golkar ini banyak kepentingan ya.
Kepentingan tentang jabatan di fraksi.
Itu kalau kita bicara DPD 2 dan DPD 1.
Jadi semuanya punya kepentingan dengan DPP hari ini.
Kalau soal lobby, belum saatnya melobi barangkali ya.
Kalau ingin kasih-kasih ke teman-teman sedekah.
Tapi kan infonya ada yang ngelobinya dimulai sejak pemilu kemarin.
Kayak kalau milih saya nanti saya bantuin deh logistik di pemilunya, kan tuh udah mulai.
Rekomnya free. Rekomendasi free ini berarti pilkada.
Berarti kan caleg Golkar menambah logistik.
Tapi kalau mau ada hitam putih saya kira nggak ada itu.
Untuk 2024, Pak Airlangga mau maju lagi, Bang?
Karena kan beliau masih memenuhi syarat untuk maju lagi gitu.
Tidak membatasi beliau untuk tidak maju lagi.
Jadi beliau bisa masuk maju lagi sebagai ketua umum.
Dan itu juga kenapa konsolidasi dengan DPD DPD.
Ya, konsolidasi pertama kan syukuran.
Silaturahmi karena kan kita habis pilkada.
Jadi itu konsolidasi itu biasa.
Kalau toh mau Munaslub diajukan sebelum Desember, harus ada alasannya.
Ya, alasannya kan ketua umum berhalangan tetap.
Atau 2 per 3, 2 per 3, 2 per 3.
Dan satu ini nggak puas dengan kinerja DPP.
Tapi kan dua-duanya.
Yang Pak Airlangga kan masih ada kasus hukum.
Ketua umum punya kasus hukum.
Terus kemudian membuat konvensi pada saat itu.
Jadi kasus hukum kalau baru rumor-rumor aja kan.
Bukan berhalangan tetap namanya.
Berarti sekarang nggak ada celah ya untuk Munaslub dan dipercepat, nggak ada ya Bang? Pasti.
Menurut seseorang wakil ketua umum Partai Golkar.
Munaslub itu kan ada permintaan.
Munaslub itu pernah terjadi di era Pak Aburizal Bakrie.
Pak Aburizal Bakrie itu sebagai.
Sebagai ketua umum yang menyelenggarakan Munaslub. Munaslub.
Kemudian Pak Novanto yang terpilih.
Dan penyelenggaraan dan sebagainya.
Artinya pada saat itu Pak Munaslubnya itu karena.
Jadi bukan karena berhalangan tetap.
Karena Pak Aburizalnya legowo mundur dari Ketua Umum Golkar.
Dipilihlah Pak Novanto pada saat itu di Bali.
Gini, di internal pengurus ya Partai Golkar.
Tidak tahu bahwa ada upaya-upaya untuk mengganggu Pak Erlangga.
Dan ya lepas bahwa konsolidasi itu bagian dari rutinitas.
Tapi kan partai sekelas Golkar yang faksinya banyak gitu kan.
Setiap munas itu kan ketua umum pasti selalu jadi incaran.
Apalagi sekarang lagi bagus-bagusnya.
Ya kan, kursinya lagi nambah.
Di era pemerintahan baru gitu.
Golkar selalu punya tradisi ada di dalam pemerintahan gitu kan.
Bicara itu. Kira-kira dibahas serius nggak antisipasi?
Ya pasti kita bahas, kita mendengarkan.
Karena semua juga ya, cerita.
Move dari siapa saja yang mau move di dalam Golkar.
Nggak ada yang bisa nutupin lah.
Apa itu diresponnya, dikelolanya seperti apa?
Ya pasti kan Golkarnya harus prestasi.
Kalau 2024 kemarin Golkarnya nggak berprestasi, pasti rame hari ini.
Berbicara tentang ada ketidakpuasan dengan DPP.
Tapi karena Golkarnya berprestasi kali ini.
Kecuali Pak Airlangganya sendiri.
Itu terjadi sama dengan Pak Aburizal Bakrie di
Waktu beliau jadi ketua umum pada saat itu.
Bang Erwin, tapi Partai Golkar di pemerintahan 2024-2029 tuh.
Apa yang mau dicarikan pasti visi misi Golkar di tahun periode selanjutnya.
Akan berhubungan juga dengan siapa nih yang akan jadi ketumnya.
Nah, apa yang lagi jadi fokusnya Golkar?
Evaluasi tentunya dengan pileg yang lalu.
Terus kemudian kita persiapan pilkada.
Semuanya kan ada 500-an pilkada nanti.
Jadi pasti kita semua sibuk untuk.
Bagaimana memenangkan pilkada 2000.
Termasuk ada insentif politik dari Ketua Umum Partai Golkar.
Kita dulu sudah memberikan rekomendasi ke seribuan DPD.
Ada beberapa lah sudah diberikan rekomendasi.
Tapi kembali lagi bahwa akan dievaluasi.
Siapa yang punya potensi menang dalam pilkada.
Karena kita tidak ingin sekedar memberikan rekomendasi.
Tapi kita ingin menang juga pilkadanya. Ya.
Memberikan rekomendasi calon gubernur atau bupatinya.
Karena kita ingin mencari kemenangan.
Tandem bupati dan wakilnya itu menang.
Termasuk gubernur dan wakil gubernurnya juga menang.
Jadi fokus Golkar hari ini itu ke sana.
Internal issue yang rame-rame selalu dibicarakan.
Nggak fokus ke pemerintahan ke depan.
Ya, itu nanti dibahas oleh pimpinan partai. Kenapa? Tapi sebentar lagi, Bang.
Menurut saya sih gini.
Golkar itu paling punya peranan strategis.
Dari semua partai pengusung di Kim.
Yang paling banyak kursinya kan Partai Golkar.
Kalau kita tarik linearity, Golkar juga termasuk paling besar.
Golkar kurang lebih 19 juta.
Kontribusi dari pemilih Golkar.
Dikonversi jadi kursi di DPR kan juga lebih banyak.
Kalau soal eksekutif nanti dibicarakan.
Di antara pimpinan partai.
Biasanya kan diusulkan beberapa nama dari partai.
Tapi kan tetap perlu ada ini kan sih.
Nah, itu ketemu lagi.
Kan tidak ada yang sekedar silaturahmi.
Kira-kira gitu kan. Gak.
Prabowo ingin merangkul semua. Lah, iya. Merangkul.
Bahasa politiknya merangkul itu kan pasti ujung-ujungnya ada.
Nah, itu bagi Golkar kira-kira ini mengganggu atau waduh, yang penting. Tapi dibahasakan
Pasti dibahas di dalam koalisi ya.
Si A ada permintaan ini.
Ya pasti dibahas di koalisi induk dulu ini.
Kalau bukan minta, sebenarnya ini udah barang lama dibicarakan.
Sebelum Koalisi Indonesia Maju ini dibentuk.
Sekarang mengingatkan kembali bahwa 5 atau lebih dari Ya.
Pada saat itu kan Pak Erlangga menyampaikan bahwa kontribusi Golkar.
Nah, kemudian muncul angka 5 itu.
Pada saat beliau menyampaikan pidato ke ini ya DPD 1.
Tapi saat menyampaikan itu sekaligus ada bisik-bisik posnya nggak sih?
Ini kan semuanya masih baru selesai, ini diketok kemarin kan.
Pengusung Prabowo Gibran di awal.
Terserah apa pun yang akan dikerjakan oleh Pak Prabowo.
Dalam konteks memperkuat pemerintahannya ke depan.
Yang penting Golkar masih.
Sesuai dengan janji di awal, kira-kira gitu kan.
Golkar punya banyak teknokrat di dalam.
Ada yang resmi dari Golkar.
Ada juga yang profesional.
Melalui jalur TKN dan sebagainya.
Jadi Golkar sendiri pasti punya rekomendasi resmi.
Terhadap yang diusung dari internal partai.
Ada yang mungkin masuk tapi tidak melalui Golkar. Golkar.
Silakan mau dari jalur relawan.
Sebagai tim ses atau dewan pakar dan sebagainya.
Kalau saya tuh penasaran.

Kita tahunya Pak LBP ini.
Ya, pintu atau.
Orang yang selalu mendukung Joko Widodo.
Tapi ada di sana, kemudian dengan kalimat.
Kita jangan diatur-atur.
Sebetulnya Pak LBP sendiri di kepengurusan Golkar.
Pak Airlangga sebagai apa?
Beliau ketua Dewan Penasehat.
Jadi ya beliau fair aja.
Pada saat melihat barangkali survei-survei.
Atau big datanya.
Beliau memberikan statement-statement yang memberikan.
Semangat atau pressure kepada internal Golkar ya.
Terus kemudian Golkar hasilnya rebound.
Beliau juga fair juga.
Dan kemudian mengutip atau mengatakan jangan ada yang ganggu Golkar.
Itu bisa diartikan nggak kehadiran Pak LBP itu dukungan kepada seorang Airlangga?
Jadi semuanya dalam satu perahu ya.
Bahwa kita semangat dengan kemenangan ini.
Dan juga kita puas dengan kepemimpinan Pak Airlangga gitu.
Jadi semuanya sepakat di forum itu.
Padahal Pak LBP sering ketemu Bahlil juga ya.
Ini sering ketemu juga Pak LBM, sering ketemu Bahlil juga ya.
Makanya kita kok hadir di Bali ini dalam konteks apa?
Sedang mencoba menggabungkan antara Bahlil dengan Airlangga atau apa nih, Bang Erwin?
Enggak, saya kira enggak dalam konteks itu.
Beliau sudah di Bali kalau nggak salah 3 hari ya.
Jadi Tapi kan kalau jadwal kedatangan bisa diatur, Bang. Tapi itu datang.
Setelah acara itu beliau langsung balik ke ini.
Jadi beliau menunggu acara selesai ya terus balik.
Itu memang atas undangan dari Pak Airlangga, Ketua Umum?
Terus beliau harusnya balik jam berapa.
Ya kita minta menunggu acara buka puasa.
Waktu itu kan Pak Airlangga sempat ada uji coba program makan siang gratis juga.
Kemudian ada yang melihat itu sebagai bentuk untuk mengamankan restu dari Pak Presiden.
Juga dengan presiden selanjutnya.
Bang Erwin ngeliatnya hal seperti itu kah?
Kalau itu inisiatif dari daerah.
Dari Bupati Tangerang kan.
Jadi beliau diundang pada saat itu melihat simulasi.
Jadi bukan inisiatif dari Kemenko.
Inisiatif dari Kabupaten Tangerang.
Dan ya datang karena kebetulan kader Golkar juga ya.
Tapi waktu itu memang dibaca seolah seperti.
Pak Airlangga lah yang paling pertama mengamankan program makan siang.
Melihat ada inisiatif dari kabupaten.
Yang sanggup ya, bikin program makan siang tanpa harus menggunakan APBN.
Ya, kemudian hal itu dikunjungi oleh Pak Airlangga karena diundang.
Jadi saya kira konteksnya bukan dalam rangka yang lain-lain.
Menurut Bang Erwin kan.
Oke lah, meskipun tadi bilang masih lama Oktober, bagi kita sih udah sebentar lagi.
Bahkan kemarin kan sempat ada informasi mau ditunjuk jadi ketua tim transisi kan Pak Erlangga kan.
Ini kan kita bicara ada dua fase.
Kalau sebelum sampai dengan sebelum 20 Oktober, hari ini kita bicara seorang Joko Widodo yang masih powerful.
Tapi setelah 20 Oktober 2024, ini kan Prabowo Subianto yang secara konstitusi sudah menjadi.
Hari ini juga yang kemudian kenapa ada informasi.
Dan beberapa nama lain yang memang didukung oleh
Jokowi, sehingga muncullah Munaslub sebelum Presiden Jokowi lengser. Gitu.
Saya dengar ada ya lobby-lobby supaya dipercepat.
Maksudnya siapa pelaksananya coba?
Kalau pelaksana, tapi kalau alasan dari luar ya kan mungkin.
Misalnya di Gedung Bundar didorong.
Ya, Pak Akbar aja pernah ditahan, tetap jadi ketua umum karena di internal Golkar solid, ya kan.
Solid, makanya Golkar bisa naik begini karena kesulitan itu. Solid dalam berorganisasi.
Katanya selama kampanye sering pakai foto Jokowi jadinya nambah banyak.
Artinya Golkar ikut andil dalam pembangunan ekonomi bersama Pak Jokowi.
Konteksnya kan iklan waktu itu iklan keberhasilan ekonomi.
Di mana Pak Airlangga kan Menko-nya yang melaksanakan program itu.
Bang Erwin bisa dilihat nggak, kan naiknya suara Golkar berarti ya nggak bisa dipisahin juga dengan perannya Pak Jokowi di situ.
Bisa dibilang nggak sih harus atau perlu adanya politik balas budi setelah Pak Jokowi tidak menjabat lagi jadi presiden?
Kalau saya melihat suara Golkar ya, yang milih partai itu nggak turun.
Jadi calegnya yang berusaha untuk mendapatkan suara.
Saya kira di Golkar nggak seperti itu ya.
Ya, punya kemampuan sendiri ya.
Jadi caleg-caleg kita itu independen semua.
Kita lagi berusaha menaikkan party ID kita.
Ya, supaya yang nyoblos partainya bisa lebih dari 3 juta.
Ternyata masih tetap 3,5.
Artinya kita berhasil menahan supaya tidak turun lagi.
Nah, itu kita berhasil menahan tidak turun.
Nah, sekarang bagaimana di 2029 bisa naik.
Kalau party ID kita bisa diperbaiki ke depan.
Dan itu kan selalu kan partai yang ada di dalam kekuasaan.
Biasanya menjadi investasi untuk pemilu berikutnya kan. Ya.
Cuma kan messagingnya harus bagus ya.
Sikap dan posisi Golkar seperti apa.
Bagus itu artinya peran-peran sentral yang terekspos ke publik juga harus clear kan.
Itu harus Golkar harus lebih banyak.
Dilihat oleh masyarakat di bawah.
Caleg-caleg Golkar harus rajin belusukan.
Karena persoalan kan pemilih ini hanya melihat calegnya 5 tahun sekali.
Jadi kita tidak ingin hal itu terjadi di Golkar.
Jadi kita ingin ke depan Golkar juga.
Baik itu di kabupaten, provinsi, dan nasional.
Jadi ada KPI kepada yang terpilih besok untuk turun ke bawah.
Pada saat mereka kunker dan sebagainya.
Jadi ada KPI di mana mereka jangan nanti masyarakat tidak melihat Golkar selama 5 tahun.
Pada saat mereka duduk di parlemen.
Dengan modal kursi terbanyak nomor 2 di DPR.
Pastikan Golkar punya strategi yang lain lah.
Lain itu dalam arti pertama, pemerintah pasti membutuhkan Golkar dalam konteks pendukung kebijakan-kebijakan. Ya.
Tapi di satu sisi Golkar juga tidak mau citranya rusak.
Dan itu berdampak di 5 tahun ke depan karena kebijakan-kebijakan.
Itu sudah dilihat dalam konteks sekarang.
Bahwa ya memang seorang Airlangga kalau memang mau jadi ketua umum dan 5 tahun ke depan.
Dia harus deal sama Pak Prabowo.
Clear dari awal apa yang akan dikerjakan.
Wilayah mana yang tadi Cindy bilang.
Posisi mana yang akan diolah oleh Golkar. Kan katanya tadi.
Menko ini pasti udah satu buat Golkar lah. Iya. Nah.
Ya kalau pembicaraan teknis seperti itu kan terbatas yang.
Tentunya buat Golkar kita ingin elektoral kita naik di 2029.
Tetapi belum cukup, kita ingin 2029 itu Golkar naik lagi nantinya.
Jadi otomatis seperti tadi saya katakan, caleg-caleg Golkar yang terpilih ini.
Atau anggota dewan yang terpilih ini.
Baik nasional sampai kabupaten.
Itu harus turun selama 5 tahun ke depan.
Dan ini salah satu yang.
Pak Erlangga kemarin melakukan transformasi di Golkar.
Ya, selama 3-4 tahun.
Dan inilah yang kita bisa lihat di 2025.
Nanti Golkar sudah menjadi pemenang pemilu.
Makanya transformasinya ini belum berhenti.
Kan Pak Prabowo lagi ketemu sama Pak Surya Paloh.
Bang Erwin ngelihatnya koalisinya mulai agak sesak nggak sih?
Belum lah, kan belum ada pernyataan resmi kan.
Ini kan Silaturahmi. Baru menuju ke sana.
Gerindra bilang udah dapat banyak isyarat positif loh dari partai di 01 dan 03.
Kalau kita lihat sekarang ini jumlah kursi.
Partai pendukung Pak Prabowo.
Tidak sampai 200-300 ya.
Jadi belum cukup untuk mencapai angka mayoritas.
Untuk pengambilan keputusan di DPR. Pengambilan keputusan DPR.
Karena di sana kan ada politik anggaran. Yes.
Kemudian ada undang-undang yang mau direvisi.
Jadi pasti akan ada yang diajak bergabung.
Supaya stabilitas parlemen itu.
Dan pemerintah itu bisa berjalan.
Dulu kan sempat waktu Pak Aburizal ketua umum.
2 tahun programnya nggak berjalan dengan mulus.
Tapi kan terjadi kompromi.
Kalau Pak Prabowo mau narik Nasdem katakanlah hari ini yang ketemu.
Ya memang itu bagian dari untuk memuluskan 5 tahun ke depan kan.
Kalau kita ingin mencari kesepakatan.
Ini ujung-ujungnya terkait soal bagi-bagi yang kata.
Iya, belum kan relawan loh tadi kan kata Bang. Bagi-bagi kursi ya.
Entah mewakili Golkar kira-kira.
Nggak tahu, itu keputusan ada di.
Dan pastinya nanti akan disampaikan kepada pengurus ya.
Kira-kira kalau Bang Emrus sebagai wakil ketua umum ditanya? Melalui rapat harian dan sebagainya.
Kalau Nasdem kan platformnya perubahan. Bener nih.
Bukan kalau platformnya sama, nanti PDIP masuk.
Berarti PDIP sama dong nasionalis.
Ya, bukan platform rencana pembangunannya ke depan.
Kalau Nasdem nggak apa-apa, kursinya lebih dikit.
Sama bisa lebih minta lebih banyak kursinya.
Seperti undang-undang Jakarta ini.
Tapi kalau ada sebuah undang-undang.
Pasti otomatis akan merangkul yang lebih banyak.
Tetapi ada juga yang partai yang punya.
Tidak ingin bergabung di eksekutif.
Tetap di parlemen sebagai oposisi.
Nanti koalisinya pada saat.
Kalau lagi ada penonton-penonton tertentu.
Kenapa kalau kita ingat ya.
Amandemen Undang-Undang Dasar 45.
Kurun waktu 99 sampai 2002.
Salah satunya adalah memperkuat.
Dibandingkan Undang-Undang Dasar yang awal.
Menjadi penting jumlah kursi.
Di DPR yang ada di belakang.
Pemerintahan, dalam hal ini konteksnya Pak Prabowo ya.
Ada keputusan-keputusan yang strategis.
Fraksi juga harus kuat dari masing-masing partai.
Apakah itu mau diakomodir?
Nah, dari situ yang tadi saya sampaikan itu.
Kenapa kemudian muncul tangan Jokowi mau masuk?
Nah, sehingga pengendali utamanya kan ketua umum.
Dia ingin betul bahwa ketua umumnya.
Tidak lagi jadi presiden. Ya, nanti Desember.
Kalau mau maju Munas nanti Desember.
Misalnya karena masih ada waktu 7 bulan.
Masih ada di tangan presiden sekarang.
Kayak Pak Aburizal kan.
Dan tanda-tanda mundur itu tidak ada dong di Pak Airlangga?
Partai politik di dalam Koalisi Indonesia Maju.
Ini kayaknya presiden terlalu banyak deh cawe-cawenya.
Presiden elected sama presiden menjabat.
Presiden realnya adalah yang elected aja.
Karena bicara ke depan.
Mulai gelisah ini kayaknya yang sekarang.
Kata Bang Erwin, paling juga Oktober selesai.
Setelah nggak jadi Kalau ya dari pengalaman-pengalaman saya.
Karena ikut di pemerintahan Pak SBY.
Kalau waktu itu kan Pak SBY.
Tidak melakukan manuver banyak ya.
Jadi saya kira tergantung.
Satu sudah turun, satu baru mau nih, ya kan.
Kalau yang Pak Jokowi kan.
Kan ini masalahnya ada anak yang jadi wapres.
Benteng pengaman. Nah, benteng pengamannya ya partai politik lah.
Yang ada kursi di DPR sebagai bargaining kepada presidennya misalnya.
Kan beliau bisa langsung komunikasi dengan presiden langsung. Faktor kan?
Beliau punya hubungan langsung juga dengan Pak Prabowo.
Sebelum 20 Oktober sama dengan setelah 20 Oktober.
Tapi kalau misalnya kan udah Pak Jokowi jalan untuk jadi ketum udah tertutup nih.
Oh, Dewan Pembina nanti pada saat Munas.
Nah, formatur kan akan mengangkat ketua dewan kehormatan.
Pengendalinya ketua umum terpilih kan?
Formatur. Syaratnya apa kalau mau jadi dewan pembina?
Terus kemudian nanti diangkat oleh formatur.
Iya. Syaratnya nggak seketat jadi ketua umum yang harus jadi pengurus 5 tahun dan lain-lain.
Gak mau kalau cuma dewan.
Yang kedua, sejarahnya Pak Airlangga jadi ketua umum.
Bahwa hari ini Pak Jokowi mungkin ingin lebih. Ingin lebih.
Nah, antisipasinya tadi sudah dijawab kan.
Tapi yakin hanya berhenti di situ?
Nggak, maksud saya pengen tahu aja antisipasi di internal.
Kan ini turbulensinya bisa macam-macam.
Susah di luar akal sehat kita ini.
Terus kemudian ada yang mau ikut pilkada.
Jadi alasannya apa gitu.
Di luar akal sehat kita.
Menggoyang pohon beringin yang begitu.
Alasannya ingin menjaga lompatan besar.
Giant Leap menuju Indonesia Emas.
Untuk menjaga program Indonesia Emas. Ya.
Dan 7 bulan berubah pendapat DPD juga kan.
Kalau Bang Erwin kan asumsinya Desember.
Ya, Desember. Ya kalau ada yang mau gerilya, mau.
Bahkan lebih dari 2/3 dong kalau yang sekarang.
Semuanya artinya solid ya.
Selama kita sebelum kampanye pemilu pun.
Semuanya kita undang semuanya.
Memang nggak ada alasannya, belum ketemu lah ya.
Karena gini, saya melihatnya responnya seorang.
Mantan Ketua Umum Golkar Pak JK.
Tapi kalau mau jadi ketua umum harus 5 tahun.
Peranan senior-senior itu penting. Penting.
Ada faksinya Pak Akbar Tanjung, Pak Abu Rizal.
Masih ada di dalam Golkar itu sendiri.
Dan itu yang dirangkul oleh Pak Airlangga semuanya.
Yang angkat Pak Airlangga jadi Menteri Perindustrian.
Boleh lega Nggak pernah ada statement-statement negatif dari Golkar.
Nggak ada hal-hal yang kemudian.
Posisi Pak JK kemarin di Pilpres yang ada di
Nggak ada, nggak jadi isu. Nggak dianggap sebagai pelanggaran.
Enggak kan Pak JK kan jelas atas nama pribadi kan.
Dan tidak ada statement.
Artinya peranan Pak JK di Golkar masih sangat diterima.
Ya, Pak JK tentunya mantan ketua umum.
Tentunya ikut menjaga Golkar.
Selama periode beliau ketua umum.
Jadi semua ketua umum itu punya
Pak JK posisinya sampai sekarang.
Pak ini ya, Pak Airlangga jadi Menteri Perindustrian.
Waktu beliau bersama Pak Jokowi.
Pak Erlangga di Dewan.
Banyak posisi strategis yang ditunjuk oleh.
Dan beberapa peranan penting.
Waktu itu dipegang oleh Pak Erlangga.
Maksudnya nggak begitu dekat sama yang tiga kandidat.
Pak JK dan tiga kandidat yang lain.
Bahwa pergantian ketua umum juga.
Jadi munasnya itu diselenggarakan.
Pak Aburizal lah yang merekomendasikan.
Menteri-menteri Dari Golkar. kalau diajak.
Di Golkar itu ada tradisi peranan senior senior itu sangat signifikan.
Oke. Artinya dalam beberapa kasus.
Betul kan? Iya. Senior ini kan.
Itu tradisinya Golkar, apalagi mantan ketua umum kan.
Yang mengangkat menjadi Menteri Perindustrian itu.
Ketika kita wartawan bertanya kan soal kemungkinan Jokowi masuk ke.
Tapi kalau untuk jadi ketua umum, 5.
Tahun. 5 tahun. Ya. Tapi kan selain tradisi mendengarkan suara senior-senior di partai,
Berkonsultasi dengan pemerintahan saat ini.
Pak Prabowo belum pernah kasih statement juga tentang Golkar.
Baru Presiden Pak Jokowi aja kan.
Kan dia akan konsentrasi ke Gerindra.
Kan, karena Pak Prabowo pernah aktif di Golkar juga kan. Ya. Nah,
Pak Jokowi ini masih penasaran.
Saya santai-santai aja. Dari mana pintu masuknya?
Secara logika politik dari mana pintu masuknya gitu.
Kalau beliau mau Bergabung. Bergabung.
Di Munas yang akan datang kalau beliau berkenan.
Ya tentunya kita harus tanya dulu ke beliau kan.
Waktu beliau menjadi ketua umum.
Cuman Pak JK jadi wapres.
Nah, karena untuk menjaga stabilitas.
Pak JK diminta untuk mengambil ketua Golkar.
Ingin dekat dengan pemerintahan.
Makanya Pak JK terpilih waktu itu.
Yang Lembu Sunset kan selesai Oktober.
Yang lagi sunrise itu nanti Oktober.
Ingin mendekat dengan yang sunrise.
Ada yang mengatakan ingin menjaga keberlangsungan.
Ini udah terlanjur menjadikan anaknya wakil presiden.
Pak SBY punya partai politik.
Itu masalahnya gagal, udah disiapin nggak jadi DPR.
Artinya satu-satunya yang paling seksi adalah.
Ya memang karena Golkar kan pemiliknya nggak ada.
Pemiliknya ya adalah pemilih.
Hubungan Partai Golkar dengan PDIP juga nggak sih?
Ya kalau PDIP kan tahu bahwa ini.
Sedang banyak gosip gitu.
Ibu Megawati itu kan jauh sebelum ada Jokowi.
Kalau itu ketemu, apalagi ada Pak JK.
Pak JK dengan Ibu Mega dekat. Dekat.
Makin sunset, nggak akan tenggelam lagi kan.
Nah, bagi Partai Golkar itu mungkin.
Selama orientasinya masih ada di dalam pemerintahan.
Selalu ingin dalam konteks.
Berkarya kan berarti ikut dalam pemerintahan.
Reformasi kan Golkar juga ikut dalam pemerintahan.
Yang tadinya sunset mau sunrise lagi.
Itu pakai istilah sunrise itu udah.
Terjadi bahwa Pak Akbar Tanjung.
Golkarnya senang dong menang pada saat itu.
Waktu itu presiden, wakil presiden.
Nggak usah pikir panjang-panjang ya kan. Nggak usah pikir panjang-panjang.
Pak Airlangga hubungannya? Mungkin sebagai ketua umum kan.
Itu beliau orangnya komit ya.
Ada pembicaraan hal-hal seperti begitu juga.
Kalau yang sunrise itu sudah sur gitu.
Tidak akan ada cerita Munas sebelum Desember.
Jangan sampai yang mau sunset ini masih ada waktu kan.
Ini kan baru ditetapkan 1-2 hari ini kan.
Airlangga jadi ketua tim transisi itu gimana?
Nggak ada cerita. Ketua tim transisi karena ini kan keberlanjutan.
Saya dekat secara pribadi dengan Pak Prabowo.
Dalam konteks penyusunan kabinet.